Ada senangnya, tapi masih ada takutnya juga karena kan kalau misalnya langsung dibuka.
Langsung rame gitu ya, kita kan nggak tahu ya. Jadinya takutnya masih ada yang terpapar.
Gimana gitu. Kebijakannya ada, menurut aku sih ada baik buruknya ya. Kalau baiknya kadang.
Kayak masyarakat juga kan kadang butuh hiburan. Dikutip dari laman cnnindonesia.com,
Terdapat sekitar 60 mal di Jakarta yang siap beroperasi kembali jika pembatasan sosial.
Berskala Besar atau PSBB berakhir tanggal 4 Juni nanti. Salah satu di antaranya adalah
Mall Grand Indonesia. Jika PSBB berakhir, Grand Indonesia akan kembali dibuka bertahap pada
Tanggal 8 Juni 2020. Pembukaan mal bertahap tersebut telah disiapkan berdasarkan imbauan.
Presiden Joko Widodo, yaitu dengan menerapkan protokol kesehatan yang berlandaskan new normal.
Sesuai aturan Kementerian Kesehatan. Butuh sekitar seminggu 2 minggu untuk mempersiapkan sebelum.
Kami buka, yaitu dengan adanya pembersihan, kita harus disinfektan beberapa area, kita harus.
Memasang air conditioner terlebih dahulu, perputaran udara supaya bagus. Jadi memang.
Dibutuhkan persiapan yang cukup lama pada saat sebelum kami buka. Selain di Jakarta, mal di
Wilayah Bekasi juga tengah mempersiapkan diri menyambut akhir PSBB. Transmart Juanda Bekasi
Berencana akan buka kembali di tanggal 5 Juni 2020 jika PSBB berakhir. Sementara itu, protokol
Kesehatan dilakukan sesuai aturan Kementerian Kesehatan.
Suhu untuk karyawan kita. Kemudian juga mereka tetap selama bekerja memakai masker.
Para konsumen yang akan membeli barang dan juga membayarkan di kasir.
Seperti itu. Transmart merupakan perusahaan retail Indonesia.
Di bawah Transcorp yang juga menaungi CNN Indonesia TV.
Untuk bisa menjalankan new normal dan terhindar dari virus COVID-19.
Diharapkan baik pihak pusat perbelanjaan maupun konsumen.
Bisa disiplin menerapkan protokol kesehatan dengan baik. Sandra Insanasari, Soni Sulistiono, Jakarta.